Tega bener, siapa lagi yang mau ngasih?
Jadi makin bingung nih sekarang.

Gue bingung, Glenn. Gue tuh nggak bakal tenang kalau bokap gue belum bebas. Mana ya? Apa kita lapor ke
Ya gitu deh.
Dan rencana gue berhasil banget.
Kalian mau marah?
Tapi gue sih gampang aja ya.
Setelah kalian marah, gue tinggal telepon om gue aja.
Dan lo tau lah apa yang bakal terjadi.
Ah, satu lagi.
Kalau ada yang nanya kalian ke mana aja selama ini,
Bilang aja lo liburan atau nggak ke mana kek.
Apa kamu sekarang sudah baik-baik saja?
Kamu masih suka merasa takut?
Itu artinya kondisi kamu sudah semakin pulih.
Dan bisa jadi kamu sudah bisa melakukan aktivitas seperti biasa lagi.
Contohnya, kamu sekolah lagi.
Saya pengen banget masuk sekolah lagi.
Tapi saya masih agak takut, Dok.
Saya mengerti kekhawatiran.
Kamu itu, Opi.
Saya akan lakukan yang terbaik untuk kamu.
Dan saya juga tidak mau, Opi.
Kalau kamu sampai tertekan kembali.
Iya, makasih ya dokter.
Waduh, si bocah udah bisa ngomong.
Ya ampun, bener.
Udah waras tuh orang.
Wah, nggak bener nih.
Pasti ada apa-apanya nih.
Katanya mau ke kantor.
Safira, you were right.
Emang Omas pergi sama si tukang cukur itu?
Saya barusan di rumah si tukang cukur itu.
Dan tetangganya bilang sudah beberapa hari dia nggak ada di situ.
Berarti dia sudah pergi sama si Omas.
Ya udah lah, Pi.
Yang penting sekarang Papi harus bersyukur ya.
Berarti kan Tuhan sayang kasih lihat kalau si Omas itu emang gak setia orangnya.
Ya, Safira, kamu jangan seperti Omas ya.
Oh ya of course enggak dong, Papi.
oh terima kasih saphira

Oh, thank you, Safira.
Oh ya, terus kalau si Laura gimana dong, Pi? Apa masih harus diizinin tinggal di sini?

Course lah, dia masih anak saya.
Itu Omas yang mengkhianati saya, bukan dia.
Saya sayang sama dia. Seharusnya kamu juga sayang sama Laura.
Of course, Papi. I will love her like my own daughter. Hmm? Good.
Glad to hear that. Jangan.
Jangan anak gue diapa-apain sama tuh orang nih.
Udah deh bang, yang penting kita berdoa aja supaya tuh penculik kagak.
pokoknya bagaimana caranya kita mencari anaknya
pokoknya bagaimana caranya kita mencari anaknya
pokoknya bagaimana caranya kita mencari anaknya
Kita mesti keluar dari sini. Kita laporin polisi biar dia ditangkap.
Ya iya, jangan mikirin ngelaporin polisi, tapi cara keluarnya dulu kita bagaimana dari sini.
Sedangkan yang jaga aja luar dalam. Gimana sih, Bang?
Gue lagi mikir kotok apa lu ah.
Mikir apa pulas? Itu mah pulas menang ngiler.
Lagi. Bapak.
Gua.
Kalau dia sampai keluar, ketangkep, habis gua gibah.
Ya bales sih bales, tapi kalau di tangan polisi mah abang nggak bisa bakal nonjok ke macem-macem.
Gue minta rokoknya nggak dikasih.
Nah, abang kayak gini minta rokok mulu, udah minta rokoknya jinggo lagi. Itu kan rokok jin.
Ya bukannya begitu. Orang lagi diculik mikirin rokok.
Boro-boro penculik ngasih rokok, enak amat ngasih abang.
Eh, ngomong-ngomong udah lama gak tidur sama lu nih.
Waduh, waduh, waduh, buset deh.
Di sini bukan waktunya senang-senang. Di sini lagi susah, Bang. Lagi susah, Bang.
Buju buning aki-aki. Mikirlah, no anak bagaimana no?
Anak dikasih makan udah gedein lah.
Gua belum tentu, penculik mah tega-tega bener. Siapa lagi yang mau ngasih makan?
Sedangkan kita jadi sengsarain.
Gue jadi makin bingung nih sekarang gimana dong? Bebasin bokap lu sama nyokapnya si Laura.
Sama, gue juga bingung, Glenn. Gue tuh gak bakal tenang kalau bokap gue belum bebas.
Apa? Lapor polisi. Coba aja. Kalian lapor polisi.
Silahkan aja. Tapi gue jamin, sebelum polisi datang juga nyawa mereka bakal keburu melayang.
Brengsek lu ya.
Oh ya? Gue bisa jadi perempuan manis, Glenn. Asal lo berdua turutin perintah gue.
Sae pisan nih bunga-bunga teh.
Mir, Mir, Mir, ada berita buruk nih. Berita buruk gawat, gawat, gawat ini.
Adi, lu ngapain ke sini? Nanti kalau dilihat orang bagaimana?
Mir, ini penting nih, Mir. Tadi gue lihat nih, si
Terus gimana dong?
Lah, lu kok nanya sama gua? Biasanya yang jago nyari ide lu. Sekarang kenapa buntu otak lu?
Oh gitu ya? Iya emang, gua nggak tahu nih gua kenapa.
Gini aja, lu sekarang pergi dulu. Gua mau lihat keadaan si Opi di dalam.
Enggak, lu pergi aja. Gua nggak mau lu di sini.
Nanti kalau orang lihat bisa curiga.
Ini si Opi geus cager, alhamdulillah. Aduh.
Kok gue ngerasa ada yang gak beres ya?
Tah geuningan kopi anu geulis.
Sudah ayah senyum geningan. Tante teh demen pisan kamu sudah mulai sembuh.
Iya, Tante. Makasih ya, Tante. Tante udah baik banget sama Opi.
Nah, geningan pakai ngomong gitu. Pakai terima kasih segala.
Memang tugas tante tuh menjaga kamu.
Tante, Opi pengen sekolah lagi.
Sabarnya, tunggu sampai kamu sembuh betul. Sok atuh sekolah deui biar pinternya.
Makasih ya, Tante. Tante udah sayang banget sama Opi.
Nya atuh atuh kumaha ini teh budak ah. Sayang pisan.
Sok atuh kamu mesti makan yang banyak nya.
Brengsek. Ternyata selama ini gue dikibulin. Ternyata dia Mary, bukan Mirna.
Hai sayang, udah pulang ya?
Enggak, Pi. Tadi kata Laura aku suruh pulang duluan aja. Dia mau jalan sama cowoknya kali. Hah? Pacarnya? Iya, Pi. Sekarang Laura jadi
Sering pulang telat ke rumah ya karena nemuin pacarnya.
Orang Laura ketemuan sama cowoknya kok diinterogasi gitu sih?
Oke, saya nggak melarang kamu pacaran.
Tapi ya, kamu pulang dulu. You come home first.
Oh, kamu ajak pacar kamu ke rumah.